A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, P, R, S, T, U. Nah, belajar baca tulis itu ibarat membuka sebuah pintu rumah.
Nanti kalau kita sudah bisa baca tulis, sudah buka pintunya itu.
Nanti kita mau ke mana pun di dalam rumah itu kuncinya sudah ada di kita.
Tanah Baduy, bentala adat di Tanah Jawara.
Pemegang tradisi leluhur dari generasi ke generasi.
Terletak di Provinsi Banten, 160 km barat daya ibu kota Jakarta.
Desa adat ini terus menjaga orisinalitas di tengah peralihan zaman.
Di tengah lembah keadatan Urang Kanekes,
Lentera harapan pengetahuan benderang di pundak Mulyono.
Terus memberi pendidikan dasar kepada anak-anak suku Baduy.
Lewat komunitas Baduy Membaca yang didirikan ayahnya lebih dari 20 tahun silam.
Baduy Membaca itu sebenarnya didirikan oleh bapak saya di Kampung Balingbing.
Nah, itu sekitar tahun 2000.
Nah, jauh sebelum itu memang bapak saya jadi orang pertama di generasi bapak saya itu yang bisa baca tulis.
Nah, dari situ mungkin bapak saya itu timbul rasa keinginan bapak saya untuk anak-anak yang lain bisa baca tulis.
Nah, dari situ setelah bapak itu punya anak dan saya sudah mulai.
Masa-masanya untuk belajar sekitar 10-12 tahun itu.
Bapak saya itu mendirikan komunitas Baduy Membaca.
Jadi dengan tujuan agar nanti anaknya itu ada teman untuk belajar kayak gitu.
Karena kalau belajar sendiri.
Mungkin apalagi belajar dengan orang tua pasti kan ada rasa canggung kan kayak gitu. Nah.
Jadi awal mulanya begitu.
Bahkan di generasi saya di pertama saya belajar itu.
Ngafalin huruf abjad itu pakai arang bekas masak.
Mul mulai mengajari anak-anak di komunitas ini sejak 2003.
Ia pun merupakan orang pertama di suku Baduy yang melanjutkan pendidikan ke jenjang perkuliahan.
Saat ini ia berkuliah di Universitas Terbuka, mengambil jurusan komunikasi.
Mayoritas warga suku Baduy tidak menempuh pendidikan formal.
Dan tidak memiliki kemampuan membaca, menulis, serta berhitung.
Kondisi ini menjadi alasan utama Mul mengajari anak-anak di kampung-kampung suku Baduy.
Menurutnya kemampuan dasar ini menjadi kunci suku Baduy bertahan di tengah derasnya arus perubahan zaman.
Langkah Mul memberikan literasi kepada warga tidaklah mudah.
Langkah ini dilakukan di tengah aturan ketat adat suku Baduy.
Di dalam aturan adat terdapat larangan bagi warganya mendirikan sekolah formal.
Mul pun sempat ditegur ketua adat atau Puun suku Baduy terkait gerakan literasi ini.
Walaupun kegiatan yang ia lakukan bukanlah sekolah formal.
Tahun kedua setelah saya memegang komunitas Baduy Membaca, karena kurang pengalaman dari saya juga.
Terus jiwa muda saya juga meluap di situ.
Open donasi gitu dari teman-teman dari kota kayak dari Jakarta, dari kota-kota yang lain.
Jadi mereka memberikan saya buku.
Bahkan waktu itu saya dikasih meja lipat gitu.
Saya sebar di beberapa kampung dan buku pun sudah seperti di perpustakaan.
Sudah sangat banyak waktu itu.
Akhirnya saya ditegur.
Mereka melihat sudah ada perubahan kayak gitu. Perubahan, jadi mereka menganggap itu sudah selayaknya sekolahan formal di luar kayak gitu.
Nah, di situ saya belajar bahwa sebenarnya adat itu bukan melarang anak-anaknya untuk belajar, tetapi melarang ada sekolahan di dalam Baduy kayak gitu.
Dari situ saya belajar, jadi sudahlah kalau sekarang yang saya pakai itu strategi rayap aja kayak gitu.
Jadi biarpun kecil tetap mereka akan tetap berjalan. Kan bisa can hafal, berarti can hafal.
Hal lain yang pernah menjadi batu sandungan Mul adalah saat api melahap permukiman Baduy Luar di tahun 2008.
Namun demikian, Mul tak berhenti.
Ia ingin tetap menyelaraskan aturan adat leluhur.
Dengan gerakan literasi.
Yang ia lakukan selama ini.
Muka bukuna kieu ya, ulah malik.
Mul merupakan anak pertama dari dua bersaudara.
Ayah dan Ibu Mul merupakan orang-orang yang menginspirasi.
Di balik langkah yang ia lakukan ini.
Karakter Mul yang selalu ingin tahu dan berpikiran kreatif.
Menjadi bekal untuk memperjuangkan literasi.
Bagi anak-anak suku Baduy.
Kalau lagi ke ladang juga pagi-pagi udah berangkat.
Si Marno kan masih kecil.
Sambil nanjak itu A, U, I.
Apa tuh artinya awi?
Sambil nanjak itu.
Kalau lihat itu pohon bambu gitu kan.
Di sini kalau bambu itu namanya awi.
Jadi sambil ngeja.
Terus apa artinya? Kawung katanya.
Jadi sepanjang jalan.
Kalau malam belajar di rumah.
Kalau pagi begitu berangkat ke ladang itu.
Selalu segala macam terus.
Kan di ladang ada saung kecil.
Ada rumah kecil.
Segala ditulis pakai areng.
Segala ditulis, ada yang ngerti gitu.
Ada yang nggak ada artinya.
Nulis semaunya dia. Sambil itu.
Sambil ngejagain si Marno kan, saya kan kerja di ladang sama bapak, terus si Marno sama si Mul itu tinggal di mes di saung kecil.
Proses yang dilalui Mul hingga bisa seperti saat ini pun bukanlah perkara mudah.
Dahulu saat masih diajari membaca dan menulis oleh sang ayah.
Mul sempat menolak keras ajaran ayahnya kala itu.
Mul bahkan sempat tak ingin belajar lagi.
Awalnya pelan-pelan aja, terus setelah dia kepikiran.
Awalnya masih mul nggak mau saya, nggak mau belajar, nggak mau baca tulis saya.
Mendingan mati saya daripada baca tulis.
Sampai ngomong gitu waktu kecil.
Tapi dengan tergulirnya waktu jadi pelan-pelan.
Kalau pagi-pagi di dapur tuh sambil masak disuruh diomongin.
Jangan marah sama bapak, bapak mah walaupun ngomongnya keras semalam.
Itu bukan karena tidak sayang sama Mul.
Tapi ingin Emul itu lebih pintar daripada orang lain gitu dibilangnya.
Jadi akhirnya masuk ke hatinya si Mul.
Terus dia belajar.
Lebih ini, lebih menonjol sama teman-teman lainnya.
Babi, baca, babi, Baju.
Langkah Mul untuk bisa membaca dan menulis pun terus berlanjut.
Hingga mampu menjadi pengajar dan contoh bagi anak-anak suku Baduy.
Pengen pintar, pengen bisa nulis gitu.
Pengen aya perubahan gitu, yang bisa jualan.
Adalah salah satu anak di Kampung Balingbing, Desa Kanekes, Suku Baduy Luar. Ana menjadi peserta.
Tahun. Ini adalah tahun ketujuh Ana belajar dengan Mulyono.
Pengen pinter, pengen bisa nulis gitu. Pengen aya perubahan gitu, yang bisa jualan.
Terus belajar naon bae gitu hayang gitu. Yang maju paling ka huma gitu, ka ladang. Terus.
Nenun, nggak bantu-bantu ibu gitu. Nah, kalau di rumahnya Kang Mul, paling suka belajar baca, tulis, hitung.
Atau apa?
Di rumah baca Mul, anak kini mahir membaca, menulis, serta pandai berhitung berkat ajaran.
Mul. Ana pun biasa mengunjungi rumah Mul saat pagi hari. Ibunda Ana menyadari bahwa kemampuan
Membaca, menulis, hingga berhitung penting di tengah perkembangan zaman seperti saat ini.
Namun demikian, walau sudah mengikuti kegiatan membaca di Rumah Baca Mall, Ambu Ana ingin anaknya.
Tetap menjaga adat istiadat suku.
Mengajari anak-anak dari berbagai kampung di Desa Kanekes. Saat ini, Mul rutin mengajari anak-anak.
Suku Baduy di Kampung Cicampaka, serta Balingbing. Ia pun tak membatasi waktu bagi warga dari berbagai
Kampung jika ingin belajar di rumahnya. Di dalam komunitas baca ini, Mul turut mengajarkan anak-anak mengenai makna adat.
Suku Baduy. Hal ini ia lakukan agar anak-anak suku Baduy memahami aturan.

Tentang pendidikan adat.
Kalau dari orang tua dan dari adat kan itu ke tradisionalannya.
Jadi mereka mengajarkan benar-benar ini loh nggak boleh tanpa alasan yang ibaratnya detail kayak gitu.
Alasannya nanti misalkan orang Baduy ini nanti di Baduy kita ada listrik.
Kalau dari orang tuanya kan bilang itu pamali.
Tapi kalau dari saya, kata pamali itu nanti diurai.
Nah, pamali itu artinya apa?
Nah, pamali itu nanti kalau di Baduy ada listrik, nanti rumah kita pun akan berubah kayak gitu.
Karena kalau sudah ada listrik pasti ada TV, ada kulkas, bisa jadi ada mesin cuci.
Nah, budaya Baduynya itu akan semakin berkurang.
Kemampuan membaca, menulis, serta berhitung menjadi keahlian yang dibutuhkan masyarakat Baduy.
Demi beradaptasi terhadap perkembangan zaman.
Namun demikian, aturan adat tetap mewajibkan warga Baduy mengutamakan adat istiadat.
Walau memiliki kemampuan dari luar ajaran adat Baduy.
Kalau sebutan mengenai ilmu, mengenai baca tulis.
Yang menurut saya itu pengetahuan.
Kalau secara melihat kondisi masyarakat sekarang.
Anak-anak, teman-teman, dan dari waktu ke waktu ini bahwa masyarakat Baduy memang penduduknya banyak.
Terus sekarang kan baca tulis memang diperlukan juga oleh masing-masing ini, masing-masing individu lah gitu.
Itu secara kebutuhan memang.
Tapi secara adat, namanya pendidikan formal itu rupanya memang belum diiyahkan secara kelembagaan.
Tetapi itu dengan cara mengeman ilmu, baik itu yang disebut calistung atau tulis macangitung.
Itu memang udah jadi menurut saya kebutuhan masyarakat kondisi sekarang.
Tetapi harus seimbang dengan adat juga.
Suku Baduy terbagi atas dua golongan.
Yakni suku Baduy Luar dan suku Baduy Dalam.
Terdapat sejumlah perbedaan aturan adat dari kedua golongan suku ini terhadap toleransi pengaruh budaya luar.
Akan tetapi, aturan utama adat tetap tidak memperbolehkan pendirian sekolah formal di dalam masyarakat suku Baduy luar maupun dalam.
Melihat kondisi ini, ada batasan-batasan yang wajib diterapkan mal selama meliterasi warga.
Agar tak melanggar aturan adat Baduy.
Jelas menurut saya dan amanat adat juga ya.
Menerapkan yang ada di tatanan hukum adat ini.
Ya harus bisa saling menjaga, saling menghormati, supaya ada keseimbangan.
Tatanan adatnya perlu kita jaga.
Untuk batasannya, Pak Mul pasti tahu tentang adat, tahu tentang tatanan. Gitu.
Di situlah perlu kehati-hatian, artinya yang terlalu menyolok ada cara-cara.
Jangan sampai meninggalkan biasanya ke ladang, tiba-tiba nggak ke ladang.
Jangan sampai acara-acara tadi tertunda gara-gara misalkan itu.
Harus ada penyesuaian.
Soalnya Baduy mah tradisi berladang, tradisi adatnya, ritual adatnya ada, hari-hari besarnya ada, lalu tradisi seputar perladangan itu ada tahap-tahapnya.
Jangan sampai nantinya kepada yang sudah baku yang sudah ada ini.
Anak-anak berubah jadi pikirannya karena itu.
Itu yang tidak diharapkan.
Ini supaya sama-sama maju, sama-sama kuat.
Tujuannya ya malah bisa menjaga adat, harapan saya seperti itu. Lembaga adat akan selalu mendukung segala kegiatan yang berdampak positif bagi warganya. Selain itu, dengan adanya gerakan literasi ini,
Diharapkan semakin kuat menjaga adat istiadat yang.
Sudah menjadi kebiasaan masyarakat Baduy sejak dahulu, permasalahan sampah selalu menjadi fokus utama dalam kegiatan pengelolaan lingkungan yang dilakukan mall.
Ya, Kang Mo kan Kang Mo sendiri selain mendirikan rumah baca nih, Kang kan juga meliterasi warga soal kebersihan lingkungan.
Nah, ini literasinya kayak gimana sih, Kang?
Sebenarnya sih ini karena di Baduy juga ada kewajiban khusus untuk kebersihan lingkungan.
Tapi kalau dulu itu lebih ke membersihkan lingkungan seperti rumput.
Terus membenarkan jalan yang udah batunya apa namanya.
Udah keluar kayak gitu.
Dari jalur ini ya?
Kalau sekarang kita lebih ke apa namanya? Kalau saya sih lebih mengajak teman-teman untuk ayo lebih peduli tentang apa namanya bahayanya sampah plastik kayak gitu.
Sampah plastik. Contohnya kayak gimana tuh?
Jadi contohnya kita kayak dikumpulin di satu bawah karung itu.
Nanti setelah ini dibakar.
Jadi solusi paling ini sih kayak sampah plastik kayak gini dibakar.
Soalnya kan memang apa namanya nggak ada solusi terbaik kan untuk sampah plastik.
Sampah plastik menjadi permasalahan utama lingkungan yang dihadapi masyarakat Baduy.
Kurangnya pengetahuan warga mengenai bahaya sampah plastik membuat Mul kerap memberikan edukasi di acara pertemuan adat warga.
Lewat langkah ini, setidaknya warga setempat mampu membedakan serta memisahkan antara sampah plastik dengan sampah organik.
Di rumah dan di lingkungan sekitar mereka.
Nah, sampah-sampah plastik ini kayak gini-gini nih, Kang. Ini biasanya dari siapa sih, Kang?
Sebenarnya ini dari kurangnya kesadaran warga juga sih sebenarnya.
Jadi apa namanya, warga yang memang tidak begitu tahu bahayanya sampah plastik itu, ya seenaknya aja ngebuang sampah plastik.
Makanya saya sedang berusaha gimana caranya supaya masyarakat Baduy ini mereka tahu bahwa betapa bahayanya sampah plastik itu.
Sampah plastik kayak gini nih Kang, biasanya paling banyak dapatnya di daerah dekat permukiman atau di mana sih?
Di dekat permukiman.
Terus ada juga beberapa.
Lokasi yang memang dekat dengan ini apa di jalur wisatanya kayak gitu.
Pariwisata.
Jadi mungkin saya tidak menyalahkan mereka wisatawan yang datang ke sini, tapi mungkin masih ada gitu.
Dari mereka juga beberapa orang yang belum sadar tentang bahayanya sampah plastik.
Nah, kalau di sini nih jalur yang kita lewatin ini kan menuju ke Kampung Cicampaka nih ya.
Sampah plastiknya gimana nih, Kang?
Apa sangat banyak atau memang biasa aja?
di sini terbilang lumayan banyak
Di sini terbilang lumayan banyak.
di sini terbilang lumayan banyak
Saya juga heran kenapa kok di sini lebih banyak gitu, karena ya tadi itu.
Padahal hutan ya.
Karena ini jalur utama ke kampung apa nah kampung-kampung lain juga kan. Jadi mungkin banyak yang habis jajan mungkin di Ciboleger kayak gitu.
Terus lewat ke sini dibuang di sini. Kayak gitu. Sampah-sampah plastik kayak gini ya Kang ya?
Sampah plastik, hingga saat ini Mul terpaksa
Sampah plastik yang telah dihimpun warga. Hal ini disebabkan tidak adanya tempat pengelolaan sampah.
Dapat menimbulkan senyawa di
Dioksin atau senyawa beracun yang tidak terlihat dan tidak berbau. Senyawa ini dapat menimbulkan penyakit.
Alzheimer, serta mengganggu pertumbuhan janin. Namun di sisi lain, jika sampah plastik tak dibakar, akan menumpuk dan mengotori lingkungan.
Atau seperti apa? Sebisa mungkin sih tidak terlalu dekat dengan rumah ya, karena di rumah kan ada anak-anak juga.
Takutnya asap sampah plastik juga tidak begitu baik kan buat lingkungan.
Tapi selain itu ya apalagi gitu loh.
Karena dibawa ke bawah juga, di bawah nggak ada, belum sejauh ini belum ada tempat pembuangan sampah terpadu gitu di bawah juga.
Ia pun berharap akan ada tempat pengelolaan sampah terpadu yang berada di dekat Desa Kanekes.
Dari pemerintah provinsi atau kabupaten setempat agar kondisi yang dilematis ini tidak terus-menerus terjadi.
Lewat edukasi mengenai pengelolaan sampah di lingkungan warga suku Baduy.
Setidaknya warga kini memahami dampak sampah plastik terhadap lingkungan mereka.
Kalau menurut Kursi sih bagus buat kayak apa ya, biar nggak terlalu banyak gitu sampah.
Kalau misalnya tiap waktu atau apa.
Dibersihin, terus setiap ada acara apa ya, ngobrol-ngobrol adat gitu, tentang adat di sini ya, di Baduy.
Biasanya kan 3 bulan sekali atau berapa gitu ada ini ngobrol gitu. Ngobrol satu kampung namanya. Ngawangkong lah.
Di setiap itu bisa juga diobrolin gitu, supaya bikangna supaya tahu.
Bahwa sampah itu nggak cepat busuk.
Separoh ini apa? Kalau yang lain kan yang kurang paham.
Cewek-ceweknya atau masyarakat orang Baduy itu kurang paham bahwa umur sampah itu lama atau enggak gitu.
Terus buangnya juga sembarangan aja.
Kegiatan pengelolaan lingkungan ini pun kini terus dilanjutkan masyarakat Baduy.
Demi menjaga kelestarian lingkungan hingga ke anak.
Cucu kelak.
Lewat aktivitas literasi ini, Mul pun ingin anak-anak suku Baduy mampu menghadapi masa depan yang semakin berkembang.
Dengan tetap mempertahankan tradisi yang telah diwariskan oleh nenek moyang.
Belajar baca tulis itu ibarat membuka sebuah pintu rumah.
Nanti kalau kita sudah bisa baca tulis, sudah buka pintunya itu.
Nanti kita mau ke mana pun di dalam rumah itu kuncinya sudah ada.

nanti kalau kita sudah bisa baca tulis sudah buka pintunya itu
nanti kita mau ke manapun di dalam rumah itu kuncinya sudah ada